Lagi sekarang Edo membenci aku, Vi. Seandainya aja kau masih hidup, kau pasti akan ngebantuin aku.
Bantuin aku. Tante Kamila. Wiwi, Wiwi udah selesai kerja.
Dan kebetulan hari ini pekerjaan Wiwi sangat lancar.
Lihat deh, Tante.
Ini upah Wiwi hari ini.
Kan? Wah, Wiwi hebat. Karena kebetulan Wiwi punya uang banyak, Wiwi mau nraktir Tante makan yang
Enak. Tante mau kan? Ya ampun Wiwi, jangan sayang. Nanti uang kamu malah habis. Mendingan kamu tabung.
Aja ya. Enggak kok, Tante. Lagian nggak apa-apa. Kan uang bisa dicari lagi. Yang penting Wiwi sama Tante Kamila bisa.
Makan. Ya udah Tante, kita pergi yuk. Tindakan Mama dengan membuang cincin Fadil.
Itu sangat keterlaluan, Ma. Seharusnya Mama
Tidak bersikap seperti itu. Kalau di Jakarta nanti, Fadil semakin parah sakitnya. Itu semua gara-gara
Farah, baru pulang kerja. Bu Ais, iya Bu Ais. Bu Ais mau ke mana? Ibu mau ke warteg.
Deket pasar. Kebetulan hari ini teh ibu nggak masak.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu ya. Mari, Bu Ais.
Aduh, aduh. Bu, Ibu kenapa, Bu? Nggak kenapa-napa kok, Bu Ais cuma pusing aja, Bu. Sini, Bu, saya bantu.
Ayo, Bu, pelan-pelan. Ya Allah, Bu. Ibu nggak kenapa-napa kan?
Sekarang kita pilih yang
Terima kasih banyak, Bu Ais.
Bu Ais baik sekali.
Kamila kok belum pulang ya?
Biasanya teh kan jam segini teh udah pulang.
Kamila sedang pergi, Bu Ais.
Anak-anak zaman sekarang mah.
Udah tahu ibunya sakit.
Kumaha atuh, Bu?
Gak apa-apa, Bu Ais.
Saya cuma pusing sedikit.
Karena kebanyakan kerjaan di kantor, Bu Ais.
Ya udah kalau gitu mah.
Bu Ais pulang dulu.
Nanti kalau ada apa-apa, telepon saja.
Nanti Ibu balik lagi ke sini ya.
Terima kasih.
Banyak ya, Bu Ais.
Pesen makan Ki.
Mau makan apa? Yuk.
Kamu teh mau beliin makanan buat mama kamu?
Sekalian atuh beliin obatnya.
Kayaknya mama kamu teh sakitnya parah.
Masa sih nggak tahu?
Tadi waktu pulang kantor.
Ibu lihatnya mukanya pucat sekali.
Ya udah, kamu cepat lihat mama kamu ya.
Ya udah kalau gitu.
Ibu duluan ya. Ya, Bu, makasih ya, Bu, dikasih tahu.

Buka pintunya, Ma. Ini Kamila, Ma. Mama, Tante Kamila. Mama, Mama buka pintu.
Wiwi masuk ya, Wi.
Ma, Mama, Mama, Ma, ini Kamila, Ma. Mama di mana? Mama ya Tante Kamila.
Saat mama sakit.
Mila nggak ada di samping Mama.
Mama cepat sembuh.
Mila kangen banget sama Mama.
Mama tidak mau melihat muka kamu lagi. Pergi!
Mama, tolong, Ma, jangan usir Mila, Ma.
Wi, kita pergi sekarang yuk.
Ntar kalau mamanya Tante Kamila bangun gimana?

Tante Kamila sedih lagi kalau nggak ada Tante Kamila.
Takutnya kalau nanti mama Tante Kamila ngelihat Tante Kamila ada di sini.
Kondisi mama akan semakin parah.
Tante gak mau ngeliat itu.
Kenapa saya merasa ada Mila di sini?
Gimana ibu kamu udah sembuh belum?
Ibunya sakit malah ditinggal-tinggal.
ibunya sakit malah ditinggah tinggah
Mama udah mendingan kok, Bu.
Terus kamu mau ke mana?
kalau kita mau ke mana
Ya.

Kamila.
Sakit?
Kalau kamu sakit, ibu antar ke puskesmas ya.
Enggak, Bu.
Nggak apa-apa kok, saya nggak apa-apa.
Bunting kali, Bu.
Jangan pada nuduh sembarangan.
Alam.
Muntah-muntah gitu.
Masker oksigenku udah dilepas.
Aku bisa menjelaskan apa yang terjadi pada mama dan papa saat mereka datang.
Aku belum ketemu sama dia sejak kecelakaan itu.
Livi pasti akan bantu aku menjelaskan apa yang terjadi ke mama dan papa.